Bapak siapa? Bapak siapa? Bapak siapa?
Ratusan korban penipuan investasi bodong Senin siang mendatangi salah satu perusahaan trading investasi.
Di kawasan Pagedangan BSD Kabupaten Tangerang, Banten.
Dengan membawa spanduk, para member robot trading ini melakukan operasi di depan kantor perusahaan trading tersebut.
Aksi yang dijaga ketat dari pihak kepolisian Tangsel berjalan damai.
Perlihatkan apa? Bapak perlihatkan.
Sempat terjadi ketegangan antara pengunjuk rasa dengan perwakilan dari perusahaan.
Lantaran pengunjuk rasa tidak bisa menemui pimpinan perusahaan tersebut.
Trading robot dengan nama platform Net89 diduga telah melakukan penipuan kepada para membernya.
Nominal dari member yang telah menginvestasikan bervariasi.
Mulai dari jutaan rupiah hingga miliaran rupiah.
Dengan total kerugian hingga 300 miliar rupiah dari total member.
Yang semestinya itu bisa lebih cepat, tapi sudah hampir 8 bulan.
Nggak ada kejelasan.
Adapun yang kalau terima itu yang kecil-kecil aja yang dibayar.
Kita hanya boleh withdraw itu $500 maksimal.
Per sekali WD.
Kemudian dari pihak PT SMI atau Net 89 ini menghentikan tradingnya.
Menghentikan tradingnya, namun tidak ada kepastian untuk member-member kami.
Tidak ada kepastian, sehingga kami menunggu.
Sudah 8 bulan kami menunggu.
Kok tidak dikembalikan?
Para member ini berencana akan melakukan aksi yang sama bahkan lebih besar lagi.
Sebelum melakukan aksi ini, pihak perusahaan telah dilaporkan ke Bareskrim Mabes Polri.
Sementara itu, Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sulawesi Selatan.
Meringkus empat orang pelaku judi online asal Makassar dan Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Senin sore.
Kini polisi mengamankan 4 pelaku dan sekaligus penyedia chip Hings Domino untuk judi online.
Dari empat pelaku yang diamankan tersebut, satu pelaku di antaranya adalah bandar judi togel.
Atau kupon putih jaringan Singapura dan Malaysia.
Tim Liputan CNN Indonesia.